Nah, ragam kuliner kali ini kita mau cari referensi kuliner daging untuk sajian Idul Fitri.
Seperti yang ada di kota Solo, Jawa Tengah, yang terkenal dengan kreasi kuliner daging legendaris.
Yuk, kita berburu beberapa sajian olahan daging.
Eits, tapi bukan daging sapi ya, karena kita mau cicipi olahan daging kambing yang tentu saja bikin ngiler.
Yang pertama, kita akan menuju Jalan Muhammad Husni Tamrin, Manahan.
Di sini ada warung sate kambing Pak Danang yang punya puluhan menu olahan daging kambing.
Warung ini buka mulai pukul 10 pagi dan biasanya menjelang siang hari sudah habis.
Yang jadi favorit di warung ini ada iga bakar atau masak rica-rica kambing, tongseng, serta krenyos atau lemak kambing yang dicampur gulai jeroan kemudian digoreng kering.
Wow, mbe mbe, nyam nyam.
Ragam kuliner kali ini kita akan menyantap olahan dari daging kambing.
Nah, kali ini sudah ada di hadapan saya adalah iga masak, kemudian ada iga bakar dan krenyos.
Sejumlah pelanggan warung sate Pak Danang mengaku olahan kambing di sini rasanya lebih gurih dibandingkan tempat lainnya.
Dagingnya empuk, empuk banget ya.
Gue aku yang anu ini apa nggak tahu.
Jadi kalau Mas Danang nggak tahu saya juga.
Tapi ya empuk empuk.
Benar Mas Anies ini.
Tengkleng masak sama iga masak.
Soal harganya, tenang, ramah di kantong kok.
Puluhan menu kambing di sini dihargai mulai 20 ribuan hingga 35 ribuan rupiah.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.